Calon Gubernur dan Wakil Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa Emil Dardak menggelar istighosah sebelum mendaftarkan diri ke KPU Jawa Timur.
Khofifah yang masih menjabat sebagai Menteri Sosial itu meminta restu maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Khofifah datang didampingi istri Emil Dardak, Arumi Bachsin. Para kiai, Bapak Ibu semua, saya
Di hadapan seribuan pendukungnya, Khofifah mengucapkan terima kasih dan mohon restu maju dalam pemilihan Gubernur Jawa Timur.
Acara ini dihadiri simpatisan partai pengusung Khofifah Emil yakni Nasdem, Demokrat, Hanura, dan Golkar.
Saat menyampaikan sambutan, Khofifah mengungkapkan Partai Amanat Nasional akhirnya merapat ke barisannya.
Ajang pemilihan gubernur ini merupakan kali ketiga yang diikuti Khofifah.
Dua suksesi sebelumnya Khofifah kalah dari pasangan Soekarwo Saifullah Yusuf.
Rabu siang, pasangan Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak mendaftar sebagai pasangan calon gubernur.
Dan Wakil Gubernur ke.
Kantor KPU Jawa Timur, kedatangan keduanya dikawal pendukungnya.
Khofifah mengaku telah mengajukan cuti sebagai Menteri Sosial saat melakukan pendaftaran hari ini. Partai Nasdem, surat pernyataan saya yang bertanda tangan di bawah ini, nama Haji Aminur Rohman SEMM, jabatan Sekretaris DPW Partai Nasdem Jawa Timur.